Empat kelompok motor membantah isu keterlibatan mereka dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Empat kelompok motor ini adalah XTC, Unreker, Konak, dan GBR.
Tak hanya membantah keterlibatan, mereka juga mengaku tak mengenal 8 terpidana dan satu orang tersangka dalam kasus pembunuhan Vina.
Seluruhnya disebut bukan merupakan anggota kelompok motor mereka.
Kebetulan emang Eki kebetulan anggota XTC.